Saudara, banjir yang menggenangi Kabupaten Kudus, Jawa Tengah.
Beberapa hari terakhir membuat aktivitas warga terganggu.
Banjir dengan ketinggian 1 hingga 2 meter.
Membuat warga terpaksa menggunakan rakit atau perahu untuk beraktivitas.
Terjadi akibat sejumlah sungai meluap.
Setelah hujan deras turun dalam beberapa hari terakhir.
Untuk menyeberangi banjir, warga terpaksa menggunakan rakit atau perahu.
Karena ketinggian air mencapai 2 meter.
Selain itu, banjir juga merendam sejumlah titik jalan raya di Kabupaten Kudus.
Salah satunya di Jalan Lingkar Selatan.
Yang terdapat genangan banjir setinggi 20 hingga 30 cm.
Korban banjir asal Demak, Jawa Tengah juga mulai mengungsi.
Di Kabupaten Kudus. Haryanto, warga Demak, bersama keluarganya.
Terpaksa harus mengungsi ke Kabupaten Kudus.
Karena jarak lebih dekat dengan rumahnya.
Dari data BPBD Kudus hingga saat ini tercatat
Warga banjir yang mengungsi mencapai lebih dari 3.700 jiwa.
Di antaranya berasal dari Kabupaten Demak.
Ngungsi yang keberapa, Pak?
Yang kedua saya ya sudah 1 bulan lebih.
Karena saya waktu itu ketiduran.
Akhirnya saya melihat HP kok tanggul jebol.
Akhirnya saya ya cukup lah.
Akhirnya saya langsung pergi aja.